Untuk membalas dendam sama kamu. Tunggu! Ke mana dia? Kenapa tiba-tiba menghilang? Atau memang dari awal saya salah orang?

Sudah capek-capek saya kejar sampai ke gang kayak begini, ternyata salah orang.
Kalau tahu begitu, saya tidak kejar.
Alhamdulillah, untung aku bisa sembunyi di sini.
Kalau aku harus kejar-kejaran, nggak mungkin aku kuat.
Kepala aku sakit banget.
Badanku juga
Aku bisa pergi dari sini.
Saya yakin mata saya tadi nggak salah.
Orang itu Ihsan.
Walaupun tadi orang yang saya kejar dan temui ternyata berbeda.
Tapi bisa saja kan mereka memang adalah dua orang yang berbeda.
Yang saya lihat memang betul Ihsan.
Tapi lalu saya malah mengajar orang yang berbeda.
Yang kebetulan memang mirip sama Ihsan.
Saya yakin Ihsan yang asli pasti masih berkeliaran di sekitar sini.
Aku coba deh lewat sini.
Katanya kalau lewat gang ini, aku bisa sampai lebih cepat.
Ya lumayan kan hemat waktu.